Hingga berakhirnya bulan suci Ramadan.
Pertemuan yang sempat diharapkan antara Jokowi dan Prabowo di bulan suci.
Sebagai jalan menuju rekonsiliasi usai Pilpres belum juga terlaksana.
Kini publik kembali menanti.
Kapan keduanya dapat membuka keran komunikasi usai kontestasi.
Meskipun sejak lama didesak oleh sejumlah pihak.
Pertemuan antara calon Presiden Prabowo Subianto dan Joko Widodo.
Hingga saat ini belum terwujud.
Prabowo Subianto yang ditanya oleh wartawan usai takziah.
Di kediaman Susilo Bambang Yudhoyono.
Soal rencana bertemu dengan Joko Widodo mengatakan,
Semua ada waktunya.
Sementara itu calon presiden petahana Joko Widodo menyatakan
Bahwa dirinya tidak ada hambatan.
Upaya untuk bertemu sudah dilakukan dengan mengutus Wakil Presiden Yusuf Kala.
Dan Menko Maritim Luhut Binsar Panjaitan.
Yang jelas kan setelah coblosan itu.
Saya kan sudah menyampaikan, kita berkeinginan.
Berinisiatif untuk bertemu.
Tapi sampai sekarang belum ketemu.
Enggak ada hambatan apa.
Dari saya nggak ada.
Belum melihat adanya pertemuan yang dilakukan oleh kedua belah pihak.
Sementara di level akar rumput,
Polarisasi dan gesekan yang berujung pada pembelahan di tengah masyarakat.
Bahkan sempat berujung ricuh dalam aksi massa 21 dan 22 Mei yang lalu.
Pasca pemenang Pilpres 2019 diumumkan oleh KPU.
Kubu Prabowo Sandi langsung mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Karena merasa Pilpres 2019 penuh kecurangan.
Namun di luar proses MK.
Pertemuan keduanya diharapkan sejumlah pihak dapat meredam.
Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi lewat juru debat BPN Ahmad Riza Patria.
Seperti yang kami lansir dari detik.com.
Mengatakan pertemuan Jokowi dan Prabowo pasti terjadi.
Ia juga meminta agar publik tidak perlu khawatir.
Di sisi lain, sinyal akan adanya pertemuan usai bulan Ramadan.
Disampaikan Wakil Ketua Tim Kampanye Jokowi Ma'ruf, Muldoko.
Ya terus di anu lah, didorong ke sana gitu.
Saya pikir sepertinya sih indikasi-indikasinya nggak terlalu lama. Gitu.
Ya, mudah-mudahan sebelum Lebaran.
Tapi kalau melihat waktunya seperti ini ya.
Bisa-bisa juga setelah Lebaran ya.
Kita sudah ada mengirim second track sudah kita lakukan.
Untuk melakukan pendalaman ya.
Sehingga nanti pertemuan itu sudah semakin.
Mulus begitu ya.
Memasuki hari raya Lebaran.
Idul Fitri kini menjadi harapan banyak pihak.
Tentang akan terciptanya rekonsiliasi.
Yang dapat mengatasi konflik dan menciptakan harmoni.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sementara itu, Wakil Presiden Jusuf Kalla mengungkapkan.
Isi pertemuannya dengan Prabowo Subianto pada 23 Mei yang lalu.
JK menjelaskan Prabowo menelpon beberapa orang.
Untuk menghentikan aksi massa.
Kala mengatakan Prabowo ingin menempuh jalur konstitusional.
Dengan menggugat hasil pilpres ke MK.
Kalla juga menyatakan Prabowo menelpon beberapa orang.
Untuk menghentikan aksi massa.
Selain itu, Kalla pun membicarakan soal rencana pertemuan Jokowi.
Dan Prabowo yang sempat tertunda akan terwujud dalam waktu dekat.
Itu belum kita atur lagi.
Tapi dalam pertemuan itu.
Betul-betul ingin menjalankan proses ini secara konstitusional.
Waktu saya ketemu di depan saya.
Beliau menelpon semua orang-orangnya untuk menghentikan semua aksi massa.
Dia perintahkan itu untuk menghentikan semua.
dan akan menjalani proses
Dan akan menjalani proses konstitusi.

Pasti mungkin.
Nanti lagi diusahakan.
karena kemarin kan beliau ke luar negeri ya

Kami akan segera kembali tetap di Layar Demokrasi.